Saat ini Danpuspom TNI Marsda TNI Agung Handoko CS dan Kapuspen TNI menggelar konvers terkait kasus prajurit TNI yang mendatangi Mapolrestabes Medan.
Kita simak keterangannya berikut ini.
ketika tni menggelar konvers terkait kasus prajurit tni yang mendatangi mapol restabes medan tni menggelar konvers terkait kasus prajurit tni yang mendatangi mapol restabes medan
Tertulis kepada Kakumdam pada tanggal 31 Juli 2023 untuk diberikan fasilitas bantuan hukum dalam proses hukum yang dihadapi oleh Saudara Ahmad Rosid Hasibuan di Polrestabes Medan.
hal ini dikuasai
Dikuatkan dengan surat kuasa dari Saudara Ahmad Rosid Hasibuan kepada tim kuasa hukum sebanyak 14 personil dari Kumdam 1 Bukit Barisan sebagai penerima kuasa yang ditandatangani di atas meterai oleh Saudara Ahmad Rosid Hasibuan.

Surat permohonan penangguhan penahanan untuk Saudara Ahmad Rosid Hasibuan kepada Kapolrestabes Medan. Karena hingga tanggal 4 Agustus, Saudara Ahmad Rosid Hasibuan.

saya membuatkan dengan surat kuasa dari saudara ahmad roshid hazibwan kepada tim kuasa yang ditandatangani di atas meterai oleh saudara ahmad roshid hazibwan

Adalah apakah prajurit dan keluarga TNI itu dapat diberikan bantuan hukum apa tidak.
Dalam hal ini apakah saudaranya Mayor DHA itu bisa dikasih bantuan hukum apa enggak? Nanti kita lihat.
Yang kedua adalah, apakah perwira hukum, contohnya seperti saya, dapat menjadi penasehat hukum dan beracara di dalam suatu sidang pengadilan?
Terus yang ketiga adalah sebetulnya.
Prosedur dalam pemberian bantuan hukum itu seperti apa?
Tiga hal ini nanti yang akan saya sampaikan kepada Anda.
Yang pertama adalah apakah prajurit dan keluarga itu dapat diberi bantuan hukum?
Mari kita tengok terkait dengan aturannya.
Aturannya itu ada di dalam pasal 27 Undang-Undang Dasar 1945.
Setiap warga negara bersamaan kedudukannya di dalam hukum dan pemerintahan dan wajib menjunjung hukum dan pemerintahan itu dengan tidak ada kecualiannya.
Ini sebetulnya siapa pun itu sama kedudukannya di hadapan hukum.
Ini biasa disebut dengan equality before the law.
Kemudian adalah ada pasal 69 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 19.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Jadi sebetulnya tersangka, terdakwa, terpidana itu punya hak untuk didampingi penasihat hukum.
Kemudian ada juga pasal 56 Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009.
Tentang kekuasaan kehakiman.
Di sana juga diatur, silakan dicek.
Kemudian ada juga pasal 1 Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2009.
Tentang bantuan hukum.
Yang pada
Intinya kita dapat punya hak untuk mendapatkan bantuan hukum.
selanjutnya di dalam undang undang tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Yaitu peradilan militer.
Itu diatur di pasal 105, 215, dan pasal 219.
Silakan dicek di sana.
Kemudian juga ada Undang-Undang TNI.
Undang-Undang 34 tahun 2004.
Nanti saya akan jelaskan ini.
Pasal 50 ayat 2 khususnya huruf F.
Di sana disebutkan bahwa prajurit dan prajurit siswa.
Memperoleh rawatan dan layanan kedinasan.
Yang meliputi penghasilan A dan seterusnya F.
Itu adalah bantuan hukum.
Kemudian ada juga pasal 50 ayat 3 undang-undang yang sama, Undang-Undang.
Yang berbunyi ini.
Keluarga prajurit memperoleh rawatan kedinasan yang meliputi.
Rawatan kesehatan, pembinaan mental dan keagamaan.
C. Bantuan hukum.
Sehingga tadi bahwa keluarga prajurit dan keluarganya itu punya hak.
Untuk mendapatkan bantuan hukum.
Ya, clear kan yang ini.
Yang kedua adalah.
Apakah prajurit, sorry.
Apakah perwira hukum seperti saya dapat menjadi penasihat hukum apa enggak?
Dalam hal ini adalah Mayor DHH itu bisa nggak dia menjadi penasihat hukum?
Dan beracara di dalam sidang pemeriksaan atau sidang pengadilan.
Ini karena di media kan beredar bahwa TNI itu tidak boleh beracara di sidang kan gitu.
Banyak media meliput seperti itu.
Karena ada surat edaran Mahkamah Agung.
Surat Edaran Nomor 2 Tahun 19.
Yaitu adalah pegawai negeri atau anggota militer.
Yang melakukan pekerjaan sebagai pembela atau penasihat hukum di muka pengadilan.
Itu menjadi dasar kita.
Mendampingi di dalam sidang di pengadilan.
Kemudian ada juga surat Ketua Mahkamah Agung.
Yang pada intinya adalah memberi izin kepada anggota TNI.
Untuk menjadi pembela atau penasihat hukum.
Bahwa perwira hukum itu dengan kualifikasi tertentu mestinya.
Itu dapat beracara di pengadilan.
Perwira hukum dapat mendampingi tersangka, terdakwa, terpidana.
Di semua level pemeriksaan.
Pertanyaan terakhir adalah.
Bagaimana prosedur dan pemberian bantuan hukum.
Mengaca pada Undang-Undang Dasar.
Kemudian undang-undang yang telah saya sebutkan tadi.
Di lingkungan TNI termasuk di lingkungan angkatan.
Itu sudah ada peraturan.
Sudah ada cap di dalam ini.
Yang dikeluarkan pada tahun 2007.
Dan kemudian juknisnya.
Petunjuk teknisnya itu 2000.
Yang kemudian ini diikuti oleh Angkatan Darat.
Angkatan Laut, dan Angkatan Udara.
Yang pada intinya.
Bahwa mengatur mengenai prosedur.
Pemberian bantuan hukum.
Bahwa pertama harus ada permohonan.
Orang itu bisa prajurit.
Orang itu bisa keluarga.
Permohonan ini diajukan kepada Satker.
Di mana dia ada?
Contohnya ada anggota Puspen.
Maka kemudian yang bersangkutan.
Mengajukan permohonan ke Kapuspen.
Akan membuat surat permohonan ke Kababinkum.
Itu akan meneliti.
Pertanyaannya, kita punya kewenangan nggak?
Apakah ini perdata?
Apakah ini tata usaha negara?
Atau ini nanti masuknya ke pengadilan agama?
Nggak pengadilan agamanya?
Ataukah justru ini pegawai pengadilan negeri?
Ketika yang bersangkutan.
Ini kemudian akan diteliti.
Dan hasil penelitian itu.
Apakah ini akan dibantu apa enggak?
Ketika akan dibantu.
Akan membuat SP.
Kepada perwira di lingkungannya.
Untuk memberikan bantuan.
Perwira ini sudah mendapatkan SP.
Untuk memberi bantuan kepada.
Atau Ibu X.
Atau Bapak X begitu.
Yang mendapatkan SP ini akan menghubungi.
Pemohon awal tadi.
Kemudian akan dibuat surat kuasa.
Yang intinya adalah bahwa.
Pemohon tadi memberikan kuasa.
Kepada tim yang ada di dalam SP tadi.
Dan ketika sudah ada kuasa,
Maka kemudian dia baru melakukan.
Apakah kemudian membantu.
Langkah-langkah tindakan hukum.
Apa yang akan dilakukan.
dan kemudian kalau semua sudah selesai
Dan kemudian kalau semua sudah selesai,
Maka Kababinkum akan membuat laporan.
Kepada Kapuspen.
Sebagai contohnya tadi.
Yang membuat surat bantuan hukum.
Apakah ini dilalui?
Di dalam kasus di Medan.
Ada yang dilalui.
Ada yang di skip.
Sehingga ini dalam tanda kutip.
Ada kesalahan dari aspek prosedural.
Yang kedua adalah dilihat.
Dalam memberikan bantuan.
Hukum ini tepat apa enggak?
Yang pasti jawabannya mudah.
Kalau sampai viral.
Pasti nggak tepat kan begitu.
Oleh karena itu.
Kesimpulan dari tiga pertanyaan saya tadi adalah.
Itu berhak mendapatkan.
Kesimpulan kedua adalah.
Bahwa perwira hukum.
Dapat menjadi penasihat hukum.
Maupun pada perkara perdata.
Terus yang ketiga.
Kalau dikaitkan dengan kejadian di Medan.
Bahwa ada kesalahan prosedur.
Dalam pemberian bantuan hukum.
Tata cara dan mekanisme.
Dalam memberikan bantuan hukum.
Rekan-rekan media, penjelasan dari.
Dan Puspom TNI dan Kababinkum.
Pada prinsipnya adalah.
Jelas dan terukur.
Dalam memberikan reward and punishment.
Terhadap segenap prajuritnya.
Untuk itu kejadian-kejadian yang
Tubuh TNI saat ini.
Akan disampaikan secara terbuka.
Guna penyelesaian yang lebih baik.
Apabila masih ada pertanyaan.
Kejadian pertama, silakan.
Terima kasih, Kapus.
Sekarang ini statusnya.
Mayor Dedi itu sebagai apa ya?
Karena kan kalau kita lihat sebenarnya dari
Konstruksi kasusnya ini nggak ada pidananya.
Jadi tidak mungkin jadi tersangka gitu.
Tapi mungkin lebih ke etika.
Dan tadi prosedural mungkin. Jadi.
Statusnya seperti apa sekarang?
Apakah nantinya akan ada sidang etik?
Atau apa untuk selanjutnya.
Itu pertanyaan untuk Danpuspom.
Kalau untuk ke Bapak Kabag Penkum.
Kalau untuk bantuan hukum.
Bagi keluarga TNI itu sebenarnya.
Sejauh mana Pak yang disebut?
Keluarga inti saja.
Atau sepupu dari sepupu dari sepupu.
Bisa juga atau.
Sampai mana? Itu, Pak. Terima kasih, Pak.
Baik, terima kasih.
Organisasi, secara struktur.
Sebetulnya Panglima ini kan pengguna kekuatan.
Proses pembinaan ada di.
Nanti untuk selanjutnya.
Permasalahan ini akan kita limpahkan kepada.
Dan permasalahannya akan kita.
Limpahkan ke Puspomat.
Statusnya itu terperiksa atau apa?
Status masih belum kita tetapkan tersangka.
Nanti tergantung dari.
Yang kedua, sejauh mana
Jadi memang undang-undang tadi saya mengatakan.
Prajurit, prajurit siswa.
Pertanyaannya keluarga sejauh mana?
Kita di dalam Panglima TNI.
Ketika bicara keluarga itu.
Termasuk sebetulnya adalah.
Pemberian bantuan hukum terhadap kedinasan.
Keluarga itu adalah
Anak, istri, orang tua.
Kalau keluarga jauh diajak.
Sebagai keluarga mestinya nggak bisa.
Yang sebetulnya adalah.
Terbatas dengan tadi itu.
Istri atau suami, kemudian anak.
Kemudian orang tua.
Anggota TNI pelaku penggerudukan ke
Polrestabes Medan dibawa ke markas.
Puspom TNI di Jakarta.
Sementara 13 anggota lainnya masih
Diperiksa di Pomdam di Medan.
Pelaku Mayor Dedi Hasibuan sempat
Diperiksa dan ditahan di Pomda Medan.
Namun hari Rabu ini,
Ia dibawa ke Puspom TNI.
Di Jakarta untuk pendalaman lebih lanjut.
Pendalaman tersebut dilakukan untuk
Merunut akar masalah.
Serta untuk mengetahui keterlibatan.
Pelaku penggerudukan lainnya.
Ya, ini pada Sabtu lalu.
Mayor Deddy Hasibuan bersama 40 anggota TNI lainnya.
Mendatangi kantor Polrestabes Medan.
Mayor Dedi yang mengaku kuasa hukum tersangka.
Meminta kliennya ditangguhkan penahanan.
Dan pasca kejadian, polisi militer memeriksa.
Mayor Dedi dan 13 anggota TNI.
Yang diduga terlibat dalam penggerudukan tersebut.